Sementara tahun ini tepat satu hari menjelang Lebaran dan hanya berselisih beberapa jam setelah ledakan terjadi di tiga kota di Arab Saudi.
Yang mengherankan tiga-tiganya ditujukan pada Korps Bhayangkara.
Adakah benang merah yang bisa dirangkai dari rentetan teror sebagaimana saya sebutkan tadi?
Jika memang pelakunya masih satu jaringan dengan kelompok ISIS Suriah, apa pesan yang sesungguhnya ingin disampaikan?
Kami akan mengulasnya bersama sejumlah narasumber. Ada Pak Wawan Purwanto, staf ahli Badan Nasional Penanggulangan Terorisme BNPT.
Dan Nasir Abbas, mantan anggota Jemaah Islamiyah, juga akan bergabung dengan kita sejumlah narasumber lainnya.
Selamat malam, Bapak-Bapak.
Saya mau ke Pak Wawan dulu deh. BNPT sampai sejauh ini apa yang bisa dibagi dengan kita?
Tentang apa yang terjadi di Solo.
Ya, sebetulnya ini karena rangkaiannya.
Rangkaian yang berkait dengan masalah masalah sebelumnya, maka pengejaran kan terus dilakukan.
Hanya memang mengejar ini kan dia juga tidak diem saja ya, artinya terus bergerak melakukan berbagai kamuflase.
Tapi ini confirm bahwa yang melakukan adalah Nur Rahman? Termasuk penghilangan jejak.
Dari data yang sebelumnya juga memang dia.
Kemudian dari ketika diuber dan ditangkap.
Kemudian dia lolos juga memang nama dia.
Nur Rohman ini adalah orang yang ikut serta dalam bom Tamrin katanya.
Yang mengendarai sepeda motor dan kemudian bisa melepaskan diri dari kejaran.
Memang dia terlibat di situ.
Dan memang menjadi DPO.
Komandonya memang juga di Raqqa.
Dan ini menjadi persoalan yang terus berkait dengan penangkapan di Surabaya beberapa waktu lalu.
Mereka memang sepakat untuk melakukan serangan di bulan Ramadan ini.
Yang menarik kalau saya tidak salah Nur Rahman ini adalah warga asal Solo.
Dia DPO setelah kasus bom Tamrin.
Dan kabarnya dia masih berdomisili di Solo.
Jadi tukang supir, tukang parkir di sebuah tempat dan lain sebagainya.
Sampai akhirnya kemudian dia.
Ke Kalimantan.
Jadi dia kabur.
Dia kabur, dia pamitnya ke Kalimantan.
dan dia kabur
dan dia kabur
dan dia kabur
Hmm.
Dan.
dan dia kabur
Karena kamuflase saja.
Maka ya pengejaran terus dilakukan.
Dan memang tertangkapnya seseorang.
Kadang-kadang itu kan blessing ya.
Sehingga pas dia ke mana ada yang melihat terdidik kan seperti itu.
Jadi tidak bisa lantas on the spot langsung gitu.
Karena dia juga tidak melakukan komunikasi dengan keluarganya.
Kecuali kalau dia sering ya.
Melakukan komunikasi bisa dilakukan penjejakan.
Artinya memang sebenarnya ini orang yang kemudian terlepas begitu ya dari apa namanya, dari.
Dari pengejaran dan kemudian bisa melaksanakan aksi teror.
Kalau kita lihat alat peledak yang digunakan juga bukan high explosive.
Apa sebenarnya yang ingin disampaikan kira-kira begitu ya dari aksi yang dilakukan perseorangan ini?
Ya, ia ingin tetap kelihatan bahwa apa yang telah dibayatkan, disumpahkan itu dia lakukan.
Karena memang kalau sudah dibaiat ini kan dia sudah tidak bisa mundur.
Kalau mundur maka dia dianggap diposisikan yang paling rendah.
Oleh karena dia tetap berupaya mengaktualisasikan apa yang menjadi sumpahnya tadi.
Ya, di situ ada ritual-ritual yang dijalanin.
Oleh karenanya dengan dia.
Ini maka dianggap sudah pada tataran paripurna dan selesai.
Apa yang menjadi tugasnya.
Baik, kita akan lanjutkan seputar pelaku.
Tapi kita juga tersambung melalui sambungan satelit dengan Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo.
Selamat malam, Pak Wali Kota.
Selamat malam, Mas.
Pak Wali Kota, ini kembali terjadi di Solo.
Bukan kota yang bisa dikatakan lepas dari serangan teror.
Mulai dari 2011, 2012, dan seterusnya banyak sekali teror.
Mulai dari bom yang terjadi di dalam gereja.
Penyerangan terhadap pos polisi dan lain sebagainya.
Bagaimana tanggapan Bapak soal ini, Pak?
Kembali lagi terjadi hari ini di Solo.
Jadi kejadian tadi pagi sampai dengan hari ini.
Warga masyarakat Kota Surakarta tetap melakukan aktivitas seperti biasa.
Tidak ada pengaruh sama sekali dengan adanya kejadian tadi pagi.
Dan hari ini kami keliling di seluruh kota Surakarta.
Baik di terminal, persiapan takbir.
Lantas besok pagi persiapan untuk sholat Id.
Semuanya berjalan dengan lancar.
Tanpa ada rasa takut.
Dan kami juga menghimbau kepada warga masyarakat Kota Surakarta.
Tidak perlu takut dengan adanya teror bom tersebut.
Dan kita melaksanakan tugas seperti biasa.
Aktivitas seperti biasa untuk mempersiapkan merayakan Hari Raya Idul Fitri 1437 Hijriah.
Sehingga besok open house di rumah wakil wali kota pun juga berjalan dengan semestinya.
Tanpa ada perubahan apa pun.
Sholat idnya pun juga kami dilaksanakan dengan seperti rencana.
Dan kami bersama-sama dengan TNI Polri, bersama dengan elemen masyarakat.
Tetap menjamin keamanan di Kota Surakarta ini dalam keadaan aman, kondisif, dan nyaman untuk melaksanakan dan merayakan Hari Raya Idul Fitri tahun 2016.
Tapi secara meski begitu track record menunjukkan.
Atau data historis menunjukkan serangan teror sering kali terjadi di Solo.
Apa yang kemudian menjadi langkah yang akan dilakukan oleh pemerintah kota bersama pihak kepolisian untuk mengantisipasi ini?
Karena kita tahu bersama Solo merupakan kota yang sangat heterogen.
Ada banyak sekali komunitas yang ada di dalamnya dan cukup ramai sekarang.
Jadi langkah yang akan dilakukan oleh pemerintah kota Solo tentunya melakukan koordinasi dengan baik TNI, Polri, elemen-elemen masyarakat.
Dan seluruh warga masyarakat Kota Surakarta untuk bersama-sama memerangi teroris tersebut.
Baik, saya mau ke Bang Abbas, Bang Nasir.
Anda melihat ini.
Apa namanya, ini semacam reminiscing Anda dengan apa yang terjadi dengan JI atau ini sama sekali apa namanya liga yang berbeda?
Ini liga yang berbeda.
Orang-orang JI yang pro sama ISIS pasti sudah gabung sama ISIS.
Dan mereka akan meninggalkan JI.
Nah, JI sepengetahuan saya sudah tidak eksis lagi.
Ya, dan mereka sudah tidak terstruktural.
Kecuali yang masih mau ngaku-ngaku JI, maka jadilah JI yang baru.
jadi untuk menjadi eksis maka jadilah
Untuk menjadi eksis.
Mereka akan gabung ke.
mereka akan gabung ke
Untuk menjadi eksis, dia menganggap bahwa JI sudah tidak aktif, lebih baik cari yang lain.
Apalagi di antara mereka yang kemudian sepakat dan paham dengan ISIS.
Terutamanya Ustaz Abu Bakar Bashir yang kemudian berpindah menjadi anggota ISIS.
Dan berbaiat kepada Abu Bakar Baghdadi.
Itu salah satu contoh yang dulu sebagai pimpinan JI kemudian berpindah menjadi ISIS.
Dalam bentuk serangan begitu. Apakah Anda melihat ada perbedaan?
Dalam bentuk serangan berbeda. Ya.
Kalau dulunya kami dalam JI itu sangat hati-hati.
Menunggu waktu, menyiapkan amunisi, melakukan strategi matang dan lain sebagainya. Boom, meledak.
Ari dan Nordin itu biarpun mereka dari JI, namun mereka banyak sekali melakukan kecerobohan-kecerobohan.
Ya begitu. Ya sudahlah.
Tetapi sekarang ini ya kelompok yang bermain dari kelompok ISIS.
Ya, rata-rata masih boleh saya katakan.
Kurang terlatih secara sempurna begitu.
Tetapi pada porsi-porsi tertentu mereka sudah cukup.
Ya, cukup mentalnya, cukup terlatih pada hal-hal yang tertentu begitu.
Apa ini sebenarnya show of force saja sebenarnya Pak Wawan?
BNPT melihatnya seperti apa?
Kalau JI kan mereka merancang dengan sangat detail, kemudian melakukan pemantauan, berpindah tempat dan lain sebagainya.
Ini dengan satu bom sabuk masuk ke dalam kantor polisi meledak.
Dan apa namanya, teror itu sudah terjadi begitu.
Ya, sebenarnya teror kan nggak jauh dari pesan.
Pesan apa yang disampaikan.
Dia ingin memperlihatkan bahwa dia tetap eksis meskipun terus diburu dan meskipun terjadi penangkapan di Surabaya.
Dan di Surabaya sendiri sudah ada diungkap bahwa mereka merencanakan serangan di bulan ini.
Dan terbukti benar dia tetap melakukan.
Meskipun dengan skala yang kecil.
Karena memang disadari bahwa keuangan mereka sudah mulai kedodoran ya.
Pertanyaannya ini mereka benar-benar menjadi afiliasi pada ISIS atau seperti dugaan orang bom yang terjadi di Tamrin semata-mata untuk menarik perhatian ISIS bahwa kami siap untuk bergabung dengan Anda, lihatlah kami, ini yang kami lakukan.
Kalau afiliasi ya dan konteks serta komunikasi. Termasuk struktural.
Dan memang Bahrun Naim kan dulu di penjara pendek ya, cuma 7 bulan karena memang keterlibatannya tidak terlalu jauh dan hanya masalah kepemilikan amunisi.
Nah, karena selama di lapas sebetulnya itu dia juga sikapnya menunjukkan perubahan dan baik secara pribadiannya.
Setelah keluar ini kan lebih banyak disingkirkan oleh masyarakat.
Masyarakat kurang.
Dia kurang mendekati dan akhirnya dia kembali lagi kepada kelompoknya.
Oleh karenanya saya menghargai sikap masyarakat Solo yang tidak menjauhi keluarga si Nurrahman Kutamana dan istrinya, bahkan dia membantu.
Ini adalah juga upaya mencegah supaya mereka ini tidak lantas kembali ke kelompoknya.
Ya. Kita akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dialog kami masih membahas seputar aksi teror yang terjadi.

Dan juga apakah ada kaitannya dengan serangan teror.
Yang terjadi di sejumlah negara yang mayoritas beragama Islam penduduknya atau populasinya.
Saya kembali ke Pak Wali Kota.
Pak Wali Kota, bagaimana kemudian ini kan keluarganya masih ada.
Keluarga Nur Rohman ini masih ada, masih tinggal di Sangkrah kalau tidak salah.
Anak dan istrinya.
Apa yang akan Bapak lakukan terhadap mereka?
bapak lakukan apa terhadap mereka

Allahu Akbar.
Masih belum mendengar.
Pak Wali.

Nah.

Saya akan tanya kepada beliau.
Nanti.
Apa yang harus dilakukan? Kalau misalnya JI sudah tidak ada, ini adalah liga yang baru. Apa yang harus kita lakukan terhadap orang-orang ini?
apa yang harus kita lakukan terhadap orang orang ini
Artinya pendekatan yang jitu sebenarnya.
Deradikalisasi lah katakan begitu ya.
Dengan cara yang berbeda atau bagaimana?
Kebanyakan anak muda.
Saya tidak tahu pemimpinnya di sini.
Rasanya tidak ada karena Bahrun Naim ada di sana.
Ini memang suatu PR yang berat ya.
Jangankan hal ini dihadapi oleh Indonesia.
Masalah ISIS ini.
Dihadapi oleh banyak negara.
Dan bahkan Saudi Arab juga.
Yang di mana ulama-ulama berada di sana.
Juga menghadapi hal yang sama.
Menangani orang-orang yang punya faham begini.
Nah, oleh karena itu dalam hal ini.
Ya kembalikan kepada.
Undang-undang yang ada satu.
Yaitu penegakan hukum.
Mereka harus bertanggung jawab dengan apa yang melakukan.
Yang kedua, ya tetap harus ada.
Soft approach. Selain keluarganya.
Ya, kita juga coba berusaha.
Kepada yang sudah pernah ditangkap.
Ya itu harus dilakukan.
Saya artinya.
Hanya sayangnya begini.
Di dalam penjara itu.
Ya, ada hal yang tidak bisa.
Kita paksakan kepada mereka.
Memang dalam penjara tidak boleh.
Memaksa mereka ya ikut dalam.
Kegiatan apa namanya itu.
Diskusi. Ya, kalau mereka tidak.
Mau ya pihak lapas tidak akan memaksa.
Mereka karena khawatir akan terjadi kekacauan.
Ya, mereka memberontak dan lain-lain.
Nah, ini yang juga menjadi suatu.
Masalah ya dikala kita.
Ingin mengajak mereka berdiskusi.
Bertukar fikiran dan mereka menolak dan tidak mahu.
Pemahaman dan pikiran mereka.
Pak Wawan, ini.
Ada dua orang lagi kalau misalnya.
Kita merunut apa yang terjadi di
Sarinah. Ada dua orang.
Lagi berarti yang melarikan diri?
Yang mengendarai sepeda motor.
Katanya kan tiga melarikan diri.
Yang salah satunya adalah Nur Rahman, berarti masih ada.
Dua orang lagi. Ada tujuh sebetulnya.
Yang melarikan diri. Ya.
Ya, sekarang memang.
Dalam pengejaran semuanya.
Hanya memang itu kan perlu waktu.
Karena mereka berpencar dan.
Pada saat terjadi.
Seperti itu sesudah itu mereka.
Akan menghilangkan jejak.
Menghapus semua komunikasi kontak.
Termasuk kontak dengan keluarga.
Kemudian mencerai-beraikan diri.
Dan setelah nanti ada saatnya.
Abu Musaf itu termasuk dari 7 orang itu?
Nah, dia adalah.
Pemimpin yang menjadi.
Personifikasi pimpinan tertinggi.
Kelompok ini? Iya, di sini.
Apa hubungannya dengan Bahrun Naim?
Saling berkomunikasi, mereka saling.
Mereka saling bekerja sama dan.
Menjadi pengendali lah.
Satu upaya pengendali.
Yang paling mendasar.
Sekarang ini adalah.
Kemudian dari Solo ini.
Mereka itu selalu melakukan komunikasi.
Dan konteks karena ini.
Dia kan secara.
Berganti-ganti nomor dan juga.
Ganti-ganti handphone. Dan.
Cara seperti itu coba dia mengelabui.
Supaya tidak mudah terlacak.
Termasuk dengan keluarganya.
Dengan motor yang
Sorry, 7 orang ini kebanyakan.
Berapa orang dari Solo?
Boleh seperti itu.
Terus ini karena ini dalam pengejaran.
Terkena. Tapi dengan motor.
Yang tertinggal dan diketahui.
Motornya juga sudah setahun tidak.
Pajak, kemudian dari situ.
Mendapatkan motor itu.
Nanti pasti ada.
Orang yang diduga.
Memberikan suatu dukungan.
Bagaimana dengan pendanaan? Bang Nasir katakan.
Pendanaan, mereka kesulitan pendanaan.
Mereka banyak mengharap dari ISIS untuk.
Membantu dan menyokong. Tapi ISIS ini.
Sekarang juga kesulitan keuangan.
Pasca dibomnya sumur-sumur minyak itu.
Sehingga yang tadinya kan 30 miliar per hari.
Karena dia jual ke Turki.
Kemudian dia punya duit 900.
Juta US dollar di modal awal.
Dan 2 miliar US dollar.
Di Bank Sentral Mosul.
Tapi kemungkinan terkikis.
Karena memang biaya pertempuran itu kan mahal.
Pada waktu itu sempat dia juga membantu.
Keuangan di kelompok Santoso.
Cukup besar. Kemudian kelompok kecil-kecil ini.
Juga mengharapkan karena dia terbuka.
Bahwa dia butuh itu.
Ini menarik yang Anda katakan, kelompok kecil-kecil.
Ini berarti sebenarnya bukan sebuah kelompok besar.
Besar.
Kelompok kecil-kecil itu begini.
Kan tadinya di Koidah Aminah itu kan berada di Poso.
Setelah Poso diserbu, dia membuka Kaidah Aminah baru.
Daerah basis baru di Bima.
Dibina, disikat juga.
Akhirnya inilah kelompok kecil-kecil itu pecah berpencar.
Karena dia Dan membentuk sel-sel baru.
Iya, mereka akan mencerai-beraikan diri.
Setelah itu baru melakukan konsolidasi ulang.
Setelah di saat yang
Seberapa besar kemungkinan mereka untuk mendanai ini?
Kemudian melakukan tindakan seperti Fai itu.
Dana saat ini memang mereka dari iuran sukarela.
Dan sumbangan-sumbangan dari kelompok-kelompok simpatisan itu.
Dan makanya kecil.
Bomnya juga kecil-kecil.
Akibat dari itu.
Di samping untuk PON kan juga untuk kebutuhan logistik sehari-hari.
Untuk komunikasi dan juga untuk kebutuhan selama dia dalam pelarian.
Dan pelarian pindah-pindah tempat.
Butuh sewa tempat.
Dan itu cukup besar.
Di samping dalam perjalanan dia juga butuh rekrutmen yang baru. Orang-orang.
Itu yang berat.
Saya kembali ke Pak Wali Kota.
Pak Rudi, selamat malam Pak.
Masih mendengar suara saya, Pak?
Pak Wali Kota.
Iya, sekali lagi.
Tanpa berusaha untuk
Menjudge begitu ya.
Tetapi dengan track record yang ada di Solo.
Ada pihak-pihak yang berasal dari kota Bapak.
Yang kemudian terradikalisasi dan menjadi teroris.
Nah, salah satunya adalah Nur Rahman ini.
Nur Rahman ini punya keluarga, Pak?
Apa yang akan Bapak lakukan terhadap keluarganya?
Oh, yang jelas.
Yang akan kita lakukan nanti setelah kami mendapatkan informasi yang jelas dari pihak kepolisian.
Tentunya pemerintah punya kewajiban untuk hadir di tengah-tengah masyarakat dalam rangka untuk meningkatkan kesejahteraan dalam keluarga itu sendiri.
Nah, sehingga dengan adanya kasus atau kejadian pagi tadi.
Tentunya ada sebab dan akibat.
Nah, untuk itu tentunya kami masih menunggu.
Dari kepolisian, apa yang harus kita lakukan nanti kami akan melakukan koordinasi lebih lanjut.
Termasuk pendataan warga barangkali dilakukan, Pak?
Pendatang, biasanya tempat.
Ya, artinya untuk pendataan pihak-pihak.
Bisa saja kemudian kan orang orang ini tidak teridentifikasi dalam struktur pemerintahan tingkat yang paling rendah di RT RW misalnya.
Apakah pola
Pendataan ulang warga, terutama para pendatang akan dilakukan.
Kalau pendataan kita sudah kita lakukan karena kami saat ini kan baru memprogramkan bagaimana upaya pemerintah Kota Surakarta untuk terlibat di dalam meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Salah satunya di bidang kesehatan dan pendidikan.
Sehingga kalau kesehatan dan pendidikan ini bagi warga masyarakat yang betul-betul membutuhkan perhatian.
Khusus, kami sudah terjun ke bawah dan melakukan pendataan warga masyarakat yang benar-benar hidup di bawah kemiskinan.
Kemiskinan. Nah, sehingga pendataan ini pun dengan adanya EKTP dan nomor induk kependudukan.
Kita sudah jelas bahwa dengan adanya pendataan yang sekarang ini serba maju dengan teknologi IT-nya, sehingga kita mudah untuk mencari nama-nama.
Masyarakat yang mungkin harus kita lakukan intervensi di dalam ekonominya.
Di dalam kesehatannya dan di dalam pendidikan anak-anak daripada warga masyarakat itu sendiri.
Baik, Pak Wali Kota, terima kasih atas waktunya bergabung bersama kami.
Selamat malam. Mudah-mudahan tidak ada lagi teror yang terjadi selama takbiran hingga hari raya besok.
Ya, jadi sampai hari ini Solo semakin padat dilalui oleh warga masyarakat dan pelaksanaan tabir juga berjalan dengan lancar.
Baik, terima kasih Pak Wali Kota.
Selamat malam, kita lanjutkan lagi.
Bang Nasir, saya tidak tahu Anda percaya apa atau tidak bahwa rangka ini kan terjadi di Turki, kemudian Bangladesh.
Kemudian di Baghdad 200 hingga 200.
Orang bahkan terakhir kemarin di Arab Saudi dan terjadi di Indonesia.
Kalau semuanya ini rangkaian ISIS, berarti ISIS tidak lagi menyerang Perancis, tidak lagi menyerang Belgia atau Amerika.
Mereka sudah masuk ke negara-negara yang justru penduduknya adalah muslim.
Ya, Abu Bakar Baghdadi itu pernah menyerukan untuk semua anggota ISIS yang berada di mana saja untuk bikin operasi di tempat mereka masing-masing.
Tidak peduli yang kemudian meninggal adalah muslim juga.
Dan ketika mereka kesulitan.
Kesulitan untuk berangkat ke Syria, dihalangi oleh negara-negara yang bersangkutan, sampai ke Turki.
Turki juga kemudian menghalangi lagi dengan menangkap, mengembalikan.
Ini semua bagian daripada kekecewaan-kekecewaan.
Maka ada sebagian dari para pelaku ini ya yang kemudian mengatakan.
Ah, daripada kita susah-susah untuk jihad di Syria, ya sudah di sini saja. Begitu.
Ya, makanya ya ini juga bagian daripada yang membuat mereka melakukan aksi itu di mana-mana.
Ya, tapi kalau misalnya kita.
Baghdad katakanlah begitu ya. Ada 170.
ada satu ratus tujuh puluh lima bahkan katanya dua ratus orang meninggal
Dan saya yakin sekali bagian besar adalah umat Islam.
Apakah itu sebenarnya tujuan yang akan dilakukan ISIS?
Itulah yang kemudian menjadi masalah PR berat bagi terutama ulama-ulama Islam.
Di mana mereka itu punya faham yang keliru, yaitu faham yang disebut sebagai faham takfiri.
Mengkafirkan muslim yang lain.
Dikala mereka sudah mengkafirkan Muslim yang lain yang tidak sepakat, yang tidak sepaham sama mereka.
Semuanya menjadi halal.
Halal boleh bunuh orangnya, boleh diambil harta bendanya.
Nah, oleh karena itu ya mereka tidak peduli.
Ya, apa namanya, kalau yang tewas itu adalah Muslim.
Dan bahkan bukan tidak peduli, mereka mentargetkan Muslim.
Mereka tahu para polisi-polisi itu yang juga mayoritasnya Muslim.
Dan bahkan pada tahun 2011, ya walaupun ISIS belum ada ya, tetapi faham yang sama ini.
Tahun 2011 di Mapores.
Cirebon, ya, seorang yang bernama Muhammad Syarif itu punya faham takfiri.
Sehingga tega ingin membunuh, melakukan sesuatu di dalam masjid yang sedang solat Jumaat.
Inilah dia masalah paling.
Sholat Jumat, Pak.
Jadi itu yang menjadi masalah sekarang.
Apakah ideologi teroris seperti itu semua?
Sekarang ini yang menjadi masalah.
Al Qaeda tidak melakukan?
Ji tidak melakukan.
Jadi motivasi sekarang ini bagi para pelaku-pelaku itu adalah.
Mereka menganggap boleh membunuh Muslim yang lain.
Kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Ngeri banget kalau misalnya.
baik kita lanjutkan

Saya tadi bertanya kepada Pak Wawan.
Berapa banyak sih sebenarnya orang yang
Orang Indonesia yang tinggal di Indonesia.
Yang menjadi simpatisan ISIS.
Atau istilahnya mendeklarasikan diri bahwa dia menjadi bagian dari ISIS.
ada ribuan jumlahnya
Itu di UIN Syarif Hidayatullah.
Dia sewa tempat di sana ada sekitar 1.000 yang berbaiat.
Kemudian di Malang sekitar 500, di Sidoarjo juga sekitar 500.
Berbaiat ya istilahnya.
Kan biasa kita ngertinya tuh di.
ya dibaiat ada pihak
Ada pihak.
Nah, ini mereka dibaiat oleh siapa?
Oleh orang kita sendiri.
Jadi tidak harus langsung.
Sudah dibaiat sama orang ISIS di.
Jadi kalau sekarang bisa jarak jauh.
Ya, seperti itu.
Mungkin bisa pakai sosmed juga ya.
Ya, pakai sosmed. Betul.
Di baiatnya ya.
Termasuk yang di penjara.
Pak Wawan dari sekian banyak itu, ribuan katakan.
Jumlahnya ada ribuan atau puluhan ribu?
Yang di Indonesia seperti tadi saya sebut.
Katakanlah ribuan itu.
Tapi ada yang dibatalkan.
Antara lain yang di puncak itu digerebek aparat nggak jadi.
Kemudian juga yang di Bekasi.
Jadi dia bilang, wah saya belum berbaiat nih.
Ya karena digerebek duluan.
Nggak terjadi gitu.
Enggak, pertanyaan saya dari sekian banyak itu yang punya motivasi seperti Nur Rohman semuanya.
Memang ada yang simpatisan saja.
Setuju khilafah.
Jadi adapun misalnya dia lantas lebih dalam lagi.
Seperti apa yang dilakukan oleh Nur Rahman.
Kemudian sampai siap menjadi pengantin.
Yang saya tahu itu sekitar 30 yang sudah.
Mereka sudah siap untuk itu.
Nah, kalau yang lainnya masih sekedar simpati.
Kemudian juga donasi.
Kemudian ya partisipasi di dalam berbagai aktivitas.
Itu ada juga yang mengajari membuat bom dan lain sebagainya.
Dan mereka sebetulnya membuat bom kan memang tidak sulit.
Dan yang penting adalah ada detonator misalnya.
Kemudian ada unsur-unsur ya, sulfat.
Kemudian ya kalau di sini dicampur gotri, ada paku, ada unsur-unsur yang lain.
Kemudian pematiknya apa, apakah dari remote atau dari kabel yang di.
Dan motivasi mereka semata-mata untuk menunjukkan eksistensi ISIS.
ISIS ada di Indonesia dan ISIS melakukan apa yang dilakukan oleh ISIS.
Siapa pun yang berbaiat.
Berarti dia sudah bersumpah setia kepada Al-Baghdadi.
Dengan demikian apa yang digariskan diperintahkan dia jalani.
Karena itu menjadi konsekuensi berbaiat.
Walaupun kita nggak pernah ketemu sama Baghdadi.
Bang Dhani juga nggak kenal kita siapa.
Tidak kenal segitu banyak.
Dan banyak negara.
Sekarang sudah 66 negara loh.
Mengapa orang-orang kita itu
Artinya begini, kalau JI mungkin ada orangnya.
Kemudian dibina, orang ini juga punya jaringan.
Bang Nasir juga pernah jadi pimpinannya dulu.
Begitu sebelum akhirnya menjadi pengamat teroris.
Tapi kan ada orangnya dan ada.
Ini kesannya kok kayak yang terlepas begitu terus.
Dia mau karena dia yakin bahwa al-Baghdadi ini dianggap sebagai khalifah.
Atas pertempuran yang waktu itu 2.000 tentara ISIS mengalahkan 60.000 tentara Irak.
Di Irak Utara.
Terus dia menganggap ini sebagai perang Badar kedua.
Dijanjikan ya.
Dia terus menganggap bahwa di Al-Quran kan ada.
Semacam ya profesi begitu.
Nah, seperti itu yang mengatakan bahwa di akhir zaman akan jadi perang besar di Syam itu.
Dan barang siapa datang ke sana meskipun hanya menginjakkan setengah dari kakinya.
Maka dijamin masuk surga.
Dari inilah yang terus dikembangkan bahwa dia.
Semacam mitos yang kemudian di.
Dihembuskan terus menerus begitu ya.
Nah, 2000 tentara Irak ini adalah
Tentaranya, ya tentara ISIS itu bekas tentara Garda Republiknya Saddam Hussein yang memang tentara elitnya.
Melawan 60 ribu, 60 ribu tentara baru.
Tentara sebuah bentukan.
Tapi dalam kondisi kan setelah Irak jatuh, dia bentukan baru sehingga militansinya berbeda dengan 2000 yang sudah memang menjadi.
Kompetensi, keterampilan dan lain sebagainya. Itulah sebabnya.
Maka ini dia terus menjadi yakin bahwa kepemimpinan al-Baghdadi ini memang dianggap sebagai manifestasi khalifah akhir zaman.
Maka terus karena ini diungkap terus oleh mereka yang menyampaikan di dalam proses baiat tadi.
Mereka menjadi punya hasrat untuk bergabung.
Akhirnya seperti itu.
Di mana menyimpangnya?
Selain kemudian mengkafirkan Muslim.
Menyimpangnya pengangkatan si Abu Bakar Baghdadi sebagai khilafah.
Nah, ketika orang yakin seseorang itu sebagai khilafah, apa saja yang dibicarakan itu, apa yang disampaikan itu ada sesuatu yang benar.
Nah, hanya yang kelirunya adalah proses pengangkatan sebagai seorang khalifah itu secara syariat tidak dilakukan.
Maka banyak ulama mengatakan bahwa Abu Bakar Baghdadi ini tidak sah sebagai khalifah.
Jadi kalau tidak sah sebagai khalifah, maka seharusnya kita tidak mentaati atau mengikuti.
Tapi di hadapan kita sekarang ada ribuan orang, 30 siap.
Saya tidak tahu kemudian kali berapa kemudian multiplier efeknya terjadi dalam kurun waktu setahun, misalnya 30 menjadi berapa.
Mudah mudahan itu tidak terjadi, tapi kita harus mengantisipasi itu.
Nah, ini kan ada PR buat kita.
Kalau JI pasti menyerang orang bule begitu kan?
Orang apa namanya ekspatriat, kedutaan, hotel di mana kulit putih misalnya orang-orang asing, orang-orang barat tinggal, tempat-tempat minum-minum dan lain sebagainya.
Nah, kalau misalnya ideologi seperti ini kita akan tambah repot lagi, Pak.
Yang kita hadapi adalah orang-orang yang siap melakukan tujuannya, walaupun sebenarnya yang menjadi sasaran teror sesama muslim.
Ya, ini sudah.
Di mana perang ini kan kalau berhadapan-hadapan di Timur Tengah itu dia biasanya kalah kan head to head begini.
Maka dia mencoba menghantam di wilayah-wilayah lain.
Mencerai beraikan diri untuk menyerang di wilayah-wilayah di mana dia berada.
Ya, tadi Pak Nasir juga bilang bahwa daripada ini dihalangi untuk masuk, ini lebih baik melakukan itu di tempatnya, di negerinya.
Dan ini terus dihembuskan.
Dan kemarin itu Abu Sayyaf sudah mengajak mereka tidak usah jauh-jauh ke ISIS, tapi bergabung di Mindanao.
Iya, dia ngomong begitu.
Seperti itu. Siam lain.
Nah, di sana sudah ada 4 batalion baru yang juga bergabung dengan orang-orang Malaysia.
Ini kan sudah muncul seperti itu dan ini menjadi kekuatan baru yang.
Pada kenyataannya Manila tidak berdaulat di situ.
Ini faktual ya.
Dengan konstelasi seperti ini.
Dan ISIS sudah menyatakan perang terhadap Indonesia dan Malaysia katanya.
Dan dia juga bergabung dengan ISIS juga.
Dan maka dari Poso juga menyatakan gabung dengan ISIS.
Ini gabung dengan ISIS.
Kemudian dari Bima juga iya.
Dari kelompok-kelompok yang tadi saya sebut ya.
Jadi basis militer ISIS di Asia Tenggara di situlah kira-kira.
Ini pusarannya menjadi seperti itu.
Oleh karenanya ini antisipasinya kan perlu dilakukan secara intens ya.
Untuk mendecak siapa saja yang ada di dalam situ.
Kemudian dilakukan upaya-upaya dari program deradikalisasi secara masif.
Tidak hanya mengandalkan si proyek.
Karena ini tentu makan waktu dan energi yang serta biaya yang tidak kecil.
Mengubah mindset orang.
Ya, tidak seperti hanya membengkokkan sesuatu yang sifatnya bukan keyakinan.
Karena keyakinan itu kan sesuatu yang abstrak. Ya.
Nantinya pada arah sana.
Kerelaan berkorban dia sangat tinggi.
Karena dia punya keyakinan bahwa dia akan masuk surga lewat pintu itu.
Dia mati adalah mensegerakan dia untuk bertemu dengan surganya yang dalam notabene.
Dengan keyakinan tadi.
Oleh karenanya kerjasama lah dari semua elemen.
Kita juga mendatangkan ulama-ulama besar dari Timur Tengah untuk datang ke sini.
Dan menyadarkan di berbagai lapas, apa akhirnya?
Memang ada yang diterima, ada juga yang diludahin. Jadi ini.
Padahal kitab dia itu dikutip oleh mereka-mereka ini.
Pas didatangkan ini loh penulis aslinya, malah diludahin.
Ada yang diajak berantem di Malang itu.
Penerjemahnya juga terlambat menerjemahkan.
Orang berantem diterjemahkan kan bingung juga ini.
Akhirnya udah mau pertama.
Saya juga ikut misa di situ.
Akhirnya saya rangkul pelan-pelan.
Ini menunjukkan bahwa ada sesuatu yang perlu kita benahi.
Khususnya harus dipisahkan antara mereka yang tahanan lama dengan tahanan baru yang masih fresh.
Pada waktu itu sempat berantem karena tahanan baru ini dia pindahan dari Semarang yang melakukan FAI daerah Mranggen.
Baru datang sekitar 2 minggu di sana.
Digabung dengan mereka yang sudah lama dari tahanan kasus Maluku maupun dari kasus daerah Poso yang sudah 9 tahun.
Nah itu, nah ini nggak nyambung seperti itu.
Dan keberadaan dia pada saat deradikalisasi tidak usah dipaksakan.
Dipaksakan itu percuma. Tidak.
Berantem malah teriak-teriak.
Di situ teriak-teriak.
Yang tidak enak kan kita.
Artinya kita datang dengan misi misi yang bagus.
Akhirnya karena ada kesalahpahaman, miskomunikasi, dampaknya menjadi tidak tercapai.
Gerakannya mungkin saja berbeda.
Keyakinannya mungkin saja slightly different.
Tapi kalau kita membaca kandidat gitu ya, pengantin, baik JI maupun ISIS kurang lebih orang-orangnya sama.
Latar belakangnya sama.
Pendidikannya tidak ya ada yang pendidikannya bagus, tapi ada juga yang tidak.
Tapi biasanya mepet kehidupan.

Benar nggak begitu?
Ya, rata-rata seperti itu.
Karena mereka mungkin menganggap ya lebih baik saya saja.
Kalau kamu pintar bikin bom, kamu jangan mati dulu.
Bikin lagi yang banyak.
Kamu pintar untuk memimpin, kamu jangan mati dulu.
Kamu pintar untuk rekrut, rekrut lagi.
Saya ini biar saya yang duluan.
Jadi kadang di antara mereka yang kemudian mendahulukan diri mereka.
Dan Indonesia punya gudang yang banyak sekali.
Saya pernah tanya sama Ali Ghufron.
Ketika waktu saya bertanya mengapa harus ada orang di dalam mobil L300 di Bali itu.
Dan mengapa harus ada orang yang meledakkan bom ransel di dalam Paddy's Pub?
Jawabannya adalah karena mereka yang mau.
Mereka yang mau mempersiapkan diri mereka.
Jadi orang-orang yang siap untuk menawarkan diri ketika dia merasa dia tidak bisa berbuat banyak.
Untuk memimpin dia nggak bisa.
Bikin bom dia nggak bisa.
Untuk mendanai dia nggak bisa.
Untuk merekrut juga bisa.
Maka lebih baik biar dia lah yang menjadi eksekutor.
Tapi kemudian orang-orang yang bisa terekrut itu kan.
Orang orang yang tipikalnya juga kurang lebih sama juga.
Ya, kurang lebih sama juga.
Karena ketika mereka kurang pengetahuan.
Ya, mereka tidak bisa berpikir dengan wawasan yang luas.
Ketika mereka memang kurang punya pekerjaan atau tidak punya pekerjaan.
Jadi tidak ada harapan yang lain.
Maka sehingga mereka berpikir.
Ya, lebih baik mendapatkan syurga lebih cepat, lebih baik.
Pak Wawan, ini kan setelah Surabaya ya?
Yang mengatakan bahwa akan ada aksi sebelum Ramadan usai.
Hanya ini saja atau ada antisipasi lain yang harus kita benar-benar?
Kalau program ini ya ini kan besok sudah tidak lagi Ramadan.
Ya, oleh karenanya saya juga sampai besok itu di markas Polres kan juga ada sholat Idul Fitri.
Kenapa nggak disikat besok?
Karena memang bukan targetnya.
Kalau besok sholat Idul Fitri.
Maka kalau dihantam di situ korbannya kan masyarakat.
Itu yang baik.
Nah, ini yang ditarget bukan masyarakat tapi aparat kepolisian.
Oleh karenanya tetap kepolisian.
Jadi target utama adalah aparat kepolisian.
Ya, karena dialah yang ditugasi untuk membentuk gerakan aksi ini.
Sebetulnya yang diburu itu adalah Densus 88.
Tapi Densus kan tidak berseragam.
Dia lebih cenderung tertutup dan tidak.
Maka dia ngincar, banyak ngincar di berita.
Kalau yang kaos-kaos turn back crime itu nggak diincar?
Karena itu juga polisi tapi pakai kaos gitu.
Ya, artinya begini.
Setelah dia tidak, dia nyari yang di Brimob di Kelapa Dua misalnya.
Dia mundar mandir nyatetin orang yang lewat.
Tapi terus itu depannya kan disterilisasi.
Makanya dia pergi, enggak.
Nah, yang jadi korban sekarang adalah yang polisi-polisi jalan raya.
Polantas itu.
Karena jelas dia berseragam, mengatur lalu lintas dan sebagainya.
Banyak korban di situ.
Ini yang perlu antisipasi.
Mudah mudahan tidak ada lagi kondisi seperti ini ya.
Paling tidak tidak meresahkan kita.
Karena ya polisi akan menjadi resah juga kalau misalnya menjalankan tugasnya.
Kemudian tahu bahwa mereka menjadi target serangan teror semacam ini?
Bapak-bapak, terima kasih atas waktunya.